Sahabat Ganjar melantik tim pantau lacak dan menangkan Ganjar sebagai garda pengawal Ganjar Pranowo di sosial media.
Tim itu juga diharapkan mampu menggaet pemilih dari generasi milenial dan Gen Z melalui dunia virtual atau digital. Sahabat Ganjar melantik sebanyak 100 orang menjadi tim pantau lacak dan menangkan Ganjar di Hotel Neo, Jakarta Selatan.
Pada Sabtu. Tim cyber khusus ini akan
Strategis memenangkan Ganjar Pranowo dalam kontestasi pemilihan presiden mendatang melalui media sosial. Tim baru dari Sahabat Ganjar ini bertanggung jawab atas penyampaian pesan-pesan kunci, visi, dan program-program Ganjar Pranowo kepada publik melalui berbagai platform media sosial.
Sebelumnya, tim pantau lacak dan menangkan Ganjar ini telah diberikan pembekalan materi seputar sosial media analisis, penggunaan narasi yang efektif, hingga etika cyber.
Di dalam pelatihan tim cyber ini saya pikir.
Penting karena kita sekarang tidak hanya melakukan kampanye ataupun sharing tentang informasi Mas Ganjar di offline, tapi juga online.
Jadi tim cyber Sahabat Ganjar ini menjadi sangat penting keberadaannya.
Karena dengan cara ini kita bisa membagikan informasi pengetahuan mengenai Mas Ganjar kepada publik dengan cara yang simpatik, cara yang unik, dan cara yang positif.
Dengan harapan kita bisa mengajak orang Indonesia berbondong-bondong, terutama generasi muda.
Untuk mendukung sekaligus menyelabuhkan pilihannya kepada Mas Ganjar untuk Presiden 2024.
Tim cyber khusus ini nantinya ditargetkan untuk bisa menggaet pemilih dari generasi milenial dan Gen Z melalui dunia virtual atau digital.
Di mana kedua generasi tersebut mendominasi dalam pemilihan presiden.
2024. Kita juga memastikan bahwa kita ingin juga turut serta bermain di dunia virtual.
Atau juga sosialisasi di udara.
Yaitu ceruk yang di mana ceruk ini adalah ceruk terbesar yang terdiri dari generasi milenial dan generasi Z.
Kalau dua generasi ini digabung kurang lebih sebesar 52%.
Artinya mayoritas dari para pemilih di 2024 adalah generasi yang familiar, yang sangat akrab dengan gadget, dengan dunia digital.
Dan kita nggak mau ketinggalan untuk juga turut serta memberikan edukasi positif.
Dan sosialisasi tentang Pak Ganjar di ceruk tersebut.
Dalam acara pelantikan ini, Ketua Umum Sahabat Ganjar Gus Nahib Sodik meminta seluruh tim Sahabat Ganjar untuk bisa memviralkan atau mensosialisasikan.
Kaitannya dengan Ganjar Pranowo sebagai calon presiden 2024 tanpa membuli, hoax, serta adu domba dengan calon presiden lain.
Kita harus memviralkan Pak Ganjar dengan konten-konten yang sejuk, konten-konten yang sopan santun. Harapan saya itu.
Semoga saja dengan konten tersebut masyarakat bisa paham, masyarakat bisa simpati terhadap Pak Ganjar.
Sehingga masyarakat memilih Pak Ganjar menjadi presiden tahun 2000.
Dan saya pesan kepada tim Siber Sahabat Ganjar.
Kemudian menangkan Pak Ganjar menjadi

Dengan adanya tim cyber sahabat Ganjar ini, selain untuk menciptakan pemilu yang positif dan anti hoax,
Juga bisa sebagai sarana kampanye online untuk mengenalkan sosok Ganjar Pranowo sebagai calon presiden 2024 dengan cara yang simpatik.